Kelly Sarwono mengidap diabetes tipe 1 sejak berusia 17 tahun.
Karena kondisinya ini, ia semakin sadar untuk menjaga kesehatan.
Terutama di tengah pandemi COVID-19 saat ini.
Ia rutin mengecek kadar gula darah dalam darah secara mandiri.
Dan rutin menggunakan insulin sesaat sebelum makan agar gula darahnya tetap terjaga.
Baginya, berdamai dengan diabetes penting agar dapat menjalani hidup tanpa rasa takut.
Saya pede sih, karena selama ini saya menjalankan prokes dengan sangat baik.
Dan saya juga sadar diri gitu, saya punya komorbid diabetes.
Dan ini bikin saya jadi kayak ekstra hati-hati juga.
Termasuk kayak suka ngingetin keluarga.
Terus suka ngingetin lain kayak prokes prokes, masalahnya ini diabetes nih.
Penderita diabetes belum tentu bisa ngadepin ini pandemi kalau sampai terpapar gitu.
Tapi kalau misalkan cuma sehari-harinya prokes ketat, saya rasa sih aman.
Menurut data Perkumpulan Endokrinologi Indonesia atau Perkeni,
Jumlah penderita diabetes di Indonesia meningkat dari 10,8 juta orang pada 2012.
Menjadi 12 juta orang per Juli 2000.
Dokter spesialis penyakit dalam sekaligus konsultan endokrin metabolik diabetes.
Dari Fakultas Kedokteran UI Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
M. Yunir mengatakan, diabetes juga mengalami pandemi dengan jumlah penderita yang tidak terbendung.
Penyebab utamanya adalah perubahan gaya hidup masyarakat yang sedentary.
Yaitu kegiatan yang mengacu pada segala jenis aktivitas yang dilakukan di luar waktu tidur.
Dengan karakteristik keluaran kalori sangat sedikit.
Yaitu kurang dari 1,5 metabolic equivalent.
Perilaku sedentary perlu dibatasi karena berbagai penelitian ilmiah membuktikan.
Perilaku ini memicu resiko menjadi obesitas.
Kita di atas 200, sel imun kita yang namanya sel darah putih.
Itu kemampuan untuk menangkap kuman menjadi lebih lemah dibandingkan kalau gula darahnya bagus.
Nah, itu yang diwanti-wanti di dalam panduan-panduan.
Mereka menyarankan periksa gula darah lebih teratur, lebih sering.
Terus obat-obat jangan sampai lupa, makan yang lebih teratur.
Agar tidak terjadi perburukan atau komplikasi,
M. Yunir menyarankan pengidap diabetes harus terus diedukasi.
Agar disiplin menjaga pola makan, berolahraga teratur,
Dan patuh mengkonsumsi obat sesuai jadwal.
Pengidap diabetes juga didorong agar bisa mandiri dalam mengatur gaya hidup.
Termasuk mematuhi protokol kesehatan selama pandemi.
Keluarga atau pasangan dari mereka yang mengidap diabetes.
Diharapkan dapat memonitor semua aktivitas pasien.
Khususnya pola makan dan jadwal minum obat.
Bila dibutuhkan, bisa melakukan konsultasi ke dokter untuk mendapatkan penjelasan lebih lanjut.